Pagi mau digali itu, sampai sekarang malah kebanjiran terus. Bentar, bentar, apa harus Hamid.
Meluapkan emosinya kepada pekerja proyek pembangunan komplek perumahan di Kampung Cerewet, Desa Cijayanti, Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Selasa sore.
Tak hanya Hamid, sejumlah warga lain juga mengamuk hingga terlibat baku hantam dengan pekerja proyek.
Emosi warga memuncak setelah pengurus proyek tak kunjung menggali timbunan tanah dan beton yang menutup jalur drainase.
Hal ini ditengarai menjadi penyebab terjadinya banjir yang merendam rumah warga.
Belum ada proyek di sini, nggak ada banjir saya. Terus terang, nggak ada banjir.
Kalau ada banjir saya ngapain saya bikin rumah pinggir kali?
Kalau ada banjir.
Salah satu warga bahkan pingsan saat melakukan aksi protes kepada pengelola proyek.
Pada Senin lalu, lebih dari 36 rumah warga terendam banjir setelah hujan deras mengguyur kawasan tersebut.
Diduga penyebab banjir akibat jalur drainase tersumbat pembangunan proyek.
Kegiatan dari perusahaan kaitan dengan jalan di atas, kemudian untuk salurannya belum bisa maksimal karena debit airnya tinggi, tidak seimbang dengan salurannya.
Alhasil airnya meluap.
Kemudian sampai terdampak kepada warga.
Rencananya pengurus desa akan mendesak Pemda untuk menjatuhi sanksi kepada pengurus proyek.
Hingga Selasa malam, belum ada keterangan resmi dari pihak pengembang ataupun pengelola proyek.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.